Majunya Gibran sebagai cawapresnya Prabowo itu nggak diperhitungkan PDIP?
Ya, bulan Mei 2023 itu kami kan bertemu dengan Mas Gibran, saksinya adalah Pak Komarudin Watubun.
Pak Ganjar dideklarasikan pada tanggal 21 April, kemudian 2 Mei-nya saya undang Mas Gibran.
Undangannya harusnya tertutup, tetapi kemudian dibocorkan ke media.
Saya tanya di situ dan saya ada rekamannya.
Saya tanya, Mas Gibran, saya dapat informasi kalau Mas Gibran mau dicalonkan sebagai wakil presiden mendampingi Pak Prabowo.
Ini ada Pak Komar. Pak Komar ini orang Indonesia Timur. Ya, ya, tidak, tidak.
Lalu Mas Gibran menjawab, Pak Sekjen, saya ini lahir dan dibesarkan di PDI Perjuangan, termasuk melalui sekolah partai.
Saya tahu bapak saya akan berakhir tahun depan.
Kalau saya tidak berlabuh ke PDI Perjuangan, ke mana lagi?
Ungkapan Mas Gibran dengan penuh haru.
Padahal sudah ada keputusan dari keluarganya bahwa Gibran akan maju.
Betul. Kemudian ternyata ketika akhir April itu sudah ada keputusan dari keluarga bahwa Mas Gibran mau maju.
Dan ada rekamannya, karena setiap kami mengundang itu kan kami ada rekamannya.
Bohong itu menjadi bagian dari strategi.
Padahal seorang pemimpin yang namanya kebohongan itu dalam filosofi kita itu tidak boleh dilakukan.
Kemudian tanggal 2 Agustus, ini juga ada videonya.
Bu Mega dalam memberikan pengarahan kepada seluruh kepala daerah menjelang penutupan.
Sudah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu udah berdiri, tiba-tiba ibu duduk lagi.
Loh, itu ada Mas Gibran dan Mas Bobi.
Sekarang saya tanya pada Mas Gibran.
Apakah masih di PDI Perjuangan?
Masih Bu, disaksikan oleh seluruh kepala daerah.
Jawab ibu, yang benar. Nanti saya bilangin ke bapak bapak loh.
Karena saya dengar-dengar Mas Gibran sudah dibujuk sebagai calon wakil presiden tanggal 2 Agustus.
Lalu dikatakan sama Mas Gibran, oh enggak Bu, saya tetap di PD Perjuangan.
Maka kemudian sebagai pimpinan rapat, saya bagi tim yang seharusnya nggak ada di desain.
Saya bagi seluruh kepala daerah ke dalam 5 grup.
Sehingga ada 6 grup, lalu mereka kami minta untuk membahas strategi pemenangan.
Karena saat itu Mas Gibran menyatakan tidak akan masuk.
Rupanya untuk menjadi pemimpin, bohong pun dilakukan.